Aduh, aduh, aduh, aduh, awas, awas, awas, awas.
Kepanikan pengunjung sebuah pusat perbelanjaan di Jalan Veteran Kota Tasikmalaya ini terjadi pada Minggu siang.
Tumpukan barang pun berjatuhan akibat saling dorong.
Kepanikan ini muncul setelah adanya isu bagian mal yang ambruk.
Dari hasil pengecekan yang dilakukan oleh pihak pengelola gedung, dipastikan tidak ada bangunan ambruk.
Melainkan hanya puluhan lantai keramik yang retak.
Namun diakui suara retakan cukup keras dan membuat pengunjung yang tengah berburu baju lebaran kaget.
Sebetulnya hanya keramik aja pecah, menggelembung, terus pecah.
Hanya kebetulan tadi lagi customernya banyak, terus ada menimbulkan bunyi kan krak krak gitu.
Jadi mereka panik disangkanya gempa.
Pasca kejadian, polisi langsung ke lokasi untuk melakukan pemeriksaan.
Dipastikan tak ada korban luka ataupun jiwa akibat kejadian ini.
Setelah dipastikan semua kembali aman.
Aktivitas di pusat perbelanjaan yang terbilang tua di Tasikmalaya ini kembali normal.